Ayah Mario Dandy Satriyo, Rafael Alun Trisambodo, meminta maaf kepada keluarga korban D.
Selain itu, sebagai tanggung jawab terkait harta pribadi miliknya, dirinya siap untuk diperiksa oleh Kemenkeu.
Saya, Rafael Alun Trisambodo, orang tua dari Mario Dendi.
Dengan ini menyampaikan permintaan maaf kepada Mas David dan keluarga besar Bapak Jonathan.
Keluarga besar PBNU dan keluarga besar GP Ansor.
Dikarenakan perbuatan putra saya telah menyebabkan luka serius dan trauma yang mendalam.
Saya menyadari bahwa tindakan putra saya yang salah sehingga merugikan orang lain.
Mengecewakan dan menimbulkan kegaduhan di masyarakat.
Terkait pemberitaan mengenai harta kekayaan saya.
Sebagai bentuk pertanggungan jawab.
Saya siap memberikan klarifikasi terkait harta kekayaan yang saya miliki.
Saya siap mengikuti seluruh kegiatan pemeriksaan oleh Inspektorat Jenderal Kementerian Keuangan.
Saya juga meminta maaf kepada keluarga besar Kementerian Keuangan.
Karena dengan adanya kejadian ini berpotensi menurunkan reputasi institusi.
Dan kepercayaan publik.

Sekali lagi, saya meminta maaf atas kesalahan saya dan keluarga saya.